Oh, netizen menyebut ya.
Kami sudah baru saja tadi komunikasi dengan Kabid Humas Polda Jawa Barat.
Tentang informasi dari teman-teman media ini.
Jadi pada prinsipnya Polda Metro Jaya.
Berdasarkan DPO yang diterima oleh Polda Metro Jaya.
Jadi ketika Polda Metro Jaya, Polres Jajaran menerima.
Surat permohonan bantuan pencarian tersangka.
Dengan dasar DPO dari polda lain.
Dari Polres lain di luar wilayah hukum Polres.
Di wilayah luar wilayah Polda Metro Jaya.
Polda Metro Jaya siap membantu.
Sesuai yang disampaikan di DPO tersebut.
Berarti nggak betul Pak, 3 DPO ini ada di Jakarta Pak?
Tapi sejauh ini dari Polda sudah menerima belum, Pak, laporan-laporan?
Tadi kami mintakan juga.
Ke Pak Kabid Humas Polda Jabar.
Ya. Berarti sudah koordinasi Pak ya dengan Polda Jawa Barat?
Dengan Kabid Humas Polda Jawa Barat.
Apabila DPO-nya sudah diterima juga di Polda Metro Jaya.
Tentunya seperti yang saya sampaikan.
Pada prinsipnya Polda Metro Jaya siap membantu.